Inilah detik-detik pengusaha asal Semarang yang bernama Agus Hartono.
Ditangkap tim gabungan Intel Kejaksaan Agung dan Kejaksaan Tinggi Jawa Tengah.
Di Bandara Internasional Ahmad Yani, Semarang pada Kamis pukul 9 pagi.
Oleh petugas, Agus langsung dibawa ke kantor Kejaksaan Tinggi Jawa Tengah.
Untuk diperiksa di bidang pidana khusus.
Penangkapan Agus ini pun mengejutkan pihak kuasa hukum.
Yang menilai kliennya diculik oleh segerombolan orang tanpa identitas.
Saat bersama dirinya di Bandara Ahmad Yani Semarang.
Pas noleh ke belakang udah nggak ada.
Nah, saya tanya kepada si Mas Londo ini, mana Agus?
Iya. Teriak.
Ada sekitar belasan orang, Pak.
Kenapa kamu nggak teriak, Mas?
Jadi penculik ini diduga penjahat gitu loh. Jadi.
Oleh pihak Kejaksaan Tinggi Jawa Tengah.
Agus Hartono menjadi tersangka kasus korupsi pemberian kredit fiktif.
yang dikeluarkan bank jabar dan bank banten pada dua ribu tujuh belas
Dengan kerugian negara senilai 25 miliar rupiah.
Beberapa waktu sebelumnya, Agus Hartono sempat melontarkan testimoni.
Bila dirinya diperas dua penyidik Kejaksaan Tinggi Jawa Tengah.
Sebesar 10 miliar.
dua penyidik kejaksaan tinggi jawa tengah sebesar sepuluh miliar rupiah
Itu berjanji menghapus dua surat perintah dimulainya penyidikan.
Oleh Bank Mandiri, Bank Jabar, dan Bank Banten.
Serta Bank BRI.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.